Misteri dibalik sosok viral Urip Saputra yang dikira jenazah namun kembali bernafas di dalam peti mati.
Mulai menemukan titik terang.
Dari hasil penelusuran aparat Polres Bogor, Jawa Barat,
Urip dan istrinya itu terbukti tak melakukan perjalanan ke wilayah Semarang.
Melainkan berangkat ke Jakarta Selatan.
Yang ada adalah.
Saudara US bersama istrinya dengan anaknya dijemput dari satu tempat di wilayah Jakarta Selatan.
Oleh supir ambulan tersebut dalam keadaan sehat walafiat.
Lalu kemudian di rest area Cibubur.
Pada saat supir dan kernet ambulan tersebut istirahat dan akan melanjutkan perjalanan.
Saudara US sudah tidak ada di lokasi.
Supir ambulan mengaku istri Urip terus mengeluhkan tagihan hutang yang membelit keluarganya.
dan di sini
Kasus ini diduga kuat hasil rekayasa Urip Saputra bersama istrinya berinisial Y.
Namun polisi belum dapat mengungkap kebenarannya.
Lantaran kedua pasutri itu menolak diperiksa dengan dalih pemulihan kesehatan.
Keduanya juga mengatakan bukti surat kematian dan penanganan rumah sakit telah hilang.
Sementara itu, data riwayat RSUD mencatat Urip diketahui dalam kondisi hidup.
Saat pertama kali dilarikan ambulans ke ruang UGD 3 hari lalu.
Hasil diagnosa awal membuktikan.
Pasien mengalami penurunan kesadaran akibat kekurangan oksigen pada bagian otak.
Sebelumnya, Urip dikabarkan meninggal dunia akibat sakit saat bekerja di Semarang Jumat lalu.
Jasadnya lalu dipulangkan keluarga di Bogor pada Sabtu dini hari sudah di dalam peti jenazah. Muhammad Juanda.